Ya, saya salah informasi, kurang teliti menangkap informasi. Jadi saya simpulkan sendiri. Oh, simpulkan sendiri ya. Ya. Kan akhirnya kan Saya minta maaf buat korban yang bersangkutan.
Minta maaf, itu aja. Tidak, kita ngelurusin malah. Ya, kalau maksudnya luka ya nangis wajar. Di sini berarti waktu itu panik juga nih Pak. Itu betul, memang ada viral, yaitu di viralnya itu adalah ada seorang wanita katanya korban digorok oleh
Ibunya. Ternyata setelah hasil penyelidikan kita cek TKP, ternyata berita tersebut tidak benar. Jadi alias hoak ya. Ya, pelaku untuk sementara kita amankan dulu. Nah, kenapa pelaku kita amankan? Karena
Kita tanya, setelah kita mintain keterangan, ternyata dia mendapat di grup WA-nya bahwa ada salah satu apa itu Video.
Video ya yang menyatakan katanya digorok, ternyata dia berusaha mengupload.
Itu belum mengecek kebenarannya, tapi ternyata sudah main upload aja. Sebenarnya dia itu anak tersebut ya, si
Miranti ini sebenarnya dia itu hanya kegores itu pisau.
Ibunya ini kan pedagang lontong, ya kan, pedagang, kebetulan lagi ngurus lontong, tidak sengaja ternyata.
Di sampingnya ini ada si korban, ya kan. Nggak sengaja pistolnya ke tergores lah sedikit, hanya luka sedikit. Dan kemudian setelah dibawa ke rumah sakit, ternyata hanya dikasih betadine selesai. Terus yang bersangkutan sudah pulang.
Sampai sekarang sudah kembali. Itu kalau untuk yang viral ini kebetulan warga Lubang Buaya, Jalan Sawo, RT Jalan Sawo aja ya Bang ya? Ya, Jalan Sawo, terus kemudian si yang diduga pelaku ini juga tinggalnya juga sama-sama warga, satu warga juga dengan. Berarti intinya itu video dapat dari grup WA RT gitu Bang? Dari grup ini, grupnya si si yang diduga pelaku. pelaku, Jadi sementara kan namanya praduga tak bersalah. Iya. Jadi sementara.
Amankan, setelah kita minta keterangan ternyata ya itu tadi karena dia mendapat video ini dari grup WA-nya.
Ada himbauan, Bang, untuk warga, Bang? Iya, biar jangan berbuat seperti itu lagi, Bang. Baik, jadi saya mengimbau pada warga khususnya, jadi pada saat akan memviralkan sesuatu ke media sosial, kalau memang belum itu akurat kebenarannya, jangan terburu-buru Share. Ya, nge-share ke media sosial, karena dampaknya akan semakin luas dan tidak kurang menciptakan situasi kurang kondusif. Media sosial.
Ini siapa Sofi? Enggak, kita ngelurusin malah.